Badan Pemeriksa Keuangan menemukan 4.555 kasus yang memuat 6.011 permasalahan.
Terindikasi merugikan negara hingga Rp31,34 triliun.
Permasalahan ini diungkapkan dalam hasil pemeriksaan semester 2 tahun 2021 oleh BPK RI.
Temuan permasalahan keuangan terkait dengan ketidakhematan, ketidakefisienan,